Binaragawan Justin Vicky meninggal dunia akibat patah leher setelah tertimpa barbel 210 kg.
Dalam sesi latihan angkat berat di Bali 15 Juli yang lalu.
Menurut praktisi kebugaran, Halim Jiang, yang telah melatih lebih dari 2.000 personil trainer se-Indonesia.
Setiap olahraga memiliki risiko bahaya, tak terkecuali olahraga angkat beban.
Semakin berat beban yang diangkat, maka makin tinggi pula resiko bahayanya.
Meski demikian, hal itu dapat diminimalisasi, salah satunya dengan mengetahui batas maksimal massa yang akan diangkat.
Misalnya berat badan saya adalah 65 atau 70 kilo.
Jadi berat badan maksimal, berat yang bisa saya angkat secara maksimal adalah lebih kurang 130 sampai 140 kilo.
Itu sehubungan dengan misalnya angkatan seperti squats ataupun deadlift.
Tapi kalau misalnya kita bukan atlet kompetitif, kita juga tidak harus sampai ke sana kan.
Tidak memaksakan diri dan mendengar sinyal yang dikirimkan tubuh juga menjadi cara jitu untuk mengurangi potensi cedera.
Ya, bisa. Kalau misalnya istirahatnya kurang, saya memilih untuk tidak latihan.
Kalau kurang tidur itu.
Selain memahami alarm tubuh dan juga latihan dengan teknik yang benar,
Serta pastikan alat yang digunakan berfungsi normal.
Jika Anda ingin berlatih dengan beban yang lebih tinggi, sebaiknya dilakukan di bawah pengawasan.
Dalam istilah gym, biasa disebut dengan spotting, pelakunya disebut spotter.
Lalu apa fungsi, peran, dan kriteria mereka?
Menurut Halim, dalam angkatan dengan beban yang tinggi.
Spotter harus berada dalam posisi siaga dan mengetahui teknik untuk membantu rekannya.
Misalnya kalau sudah kurang kuat dari bawah, saya akan di sini menjaga dan untuk menarik ke atas.
Oh, jadi memang squatter itu kuncinya di belakang dan megang rusuk ya?
Iya, menekan rusuk untuk mengangkat ke atas.
Itu memberikan mungkin tambahan tenaga, dukungan booster 20 kilo, 30 kilo.
Tergantung kekuatan dari si spotter itu atau si trainer.
Jadi kalau misalnya karena biasa di titik terbawah itu adalah yang paling berat.
Karena di saat posisi terlemah, jadi relatif bobot apa pun kita di bawah pasti akan lebih lemah daripada waktu di atas.
Halim menambahkan, spotter harus dapat mengidentifikasi kondisi rekannya.
Di antaranya lewat catatan latihan terakhir maupun ekspresi rekannya saat tengah mengangkat beban.
Mahardika Utama, Yoga Aris Pratama, Jakarta.
Berasa nggak saya bantu?